Seperti inilah kondisi bangunan kelas Sekolah Dasar Negeri 016 Butu.
Desa Suruang, Kecamatan Campalagian, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Sejak beberapa tahun terakhir, para murid di sekolah ini
Harus melawan rasa takut saat kegiatan di kelas berlangsung.
Ruang kelas tempat mereka belajar terancam ambruk karena rusak parah.
Selain atap yang sudah terlepas, lantai dan dinding di sekolah ini juga sudah hancur.
Akibat lapuk dimakan usia.
Plafon ruang kelas juga mulai berjatuhan dan rawan menimpa para murid.
Apalagi saat diterjang angin kencang.
Saat hujan mengguyur, tidak jarang para murid harus belajar dalam kondisi basah.
Atau terpaksa pulang lebih awal.
Kalau angin kencang bagaimana? Goyang-goyang.
Sudah biasa. Takut, tapi sudah biasa mi. Iya.
Pihak sekolah mengaku.
Telah melaporkan kondisi ini ke dinas terkait.
Namun belum mendapat perhatian.
Kabarnya awal tahun depan, sekolah dijanjikan akan mendapatkan bantuan.
Sudah lama, Pak. Sudah.
Bahkan itu Pak sudah 1981 dia berdiri sekolah ini Pak.
Sentuh. Jadi nanti tahun kemarin 2017 Pak baru ada.
Ada bangunan baru.
Ya, baru dua.
Itu pun katanya belum ada mobilnya, Pak.
jadi kalau anak anak mau belajar bagaimana
Belajar bagaimana? Ya, merantai saja, Pak.
Sekolah ini sebenarnya memiliki dua ruang kelas baru yang dibangun pada tahun 2017.
Namun sampai saat ini belum dilengkapi perlengkapan lainnya.
Sehingga membuat sejumlah murid terpaksa belajar dengan kondisi melantai.
Baik para murid maupun pihak sekolah sangat berharap.
Bangunan kelas di sekolah ini dapat segera diperbaiki.
Agar aktivitas belajar di sekolah ini bisa terlaksana dengan aman dan nyaman.